3. Iya. Kakak tuh berarti di Aspak tuh berapa tahun ya, Kak? Dari tahun 94 sampai? Oh, dari tahun
Penting bagi keluarga untuk memonitor kondisi psikologis caleg.